Setelah dilaporkan hilang sepulang dari Oslo, Norwegia, bahkan sempat diduga menjadi salah satu korban dari gempa bumi di Turkiye.
Keberadaan dosen Universitas Islam Indonesia Yogyakarta, Ahmad Munasir Raffi Pratama, mulai menemui titik terang.
Dilansir Detik Jateng, pada Minggu, Rektor UII Fathul Wahid dalam keterangan tertulisnya menyebut
Munasir Raffi terdeteksi masuk ke Boston, Amerika Serikat melalui Bandara Boston pada 13 Februari 2022.
Informasi ini diterima UII dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia berdasarkan pada data dari United States Customs and Border Protection.
Meski terdeteksi masuk ke Boston, keberadaan pasti Ahmad Munasir Raffi Pratama di Boston masih belum diketahui secara pasti.
Karena sampai saat ini Raffi juga belum bisa dihubungi.
Sebelumnya, yakni pada 23 hingga 25 Januari 2023, Ahmad Munasir Raffi Pratama memberikan pidato kunci pada sebuah konferensi yang berlangsung di Riyadh, Arab Saudi.
Raffi kemudian bertolak ke Norwegia pada 5 Februari 2023 untuk mengikuti program mobilitas global di University of Southeastern Norway bersama empat delegasi UII.
Pada 12 Februari 2023, Raffi seharusnya pulang ke Indonesia dengan pesawat Turkish Airlines.
Yang dipesan panitia konferensi di Riyadh melalui rute Oslo, Istanbul, Riyadh, Istanbul, Jakarta.
Rute penerbangan ini terpisah dari rute delegasi UII karena seharusnya Raffi menggunakan tiket penerbangan yang telah dipesan panitia konferensi di Riyadh.
Raffi mengirimkan pesan terakhir kepada istrinya pada Minggu siang 12 Februari yang berbunyi menunggu boarding atau beberapa saat sebelum naik pesawat dari Oslo, Norwegia ke Istanbul.
Seharusnya Raffi tiba di Jakarta pada 16 Februari 2023 pukul 18.
Namun, adik Raffi yang menunggu di pintu kedatangan dan tidak mendapati keberadaan kakaknya, dan saat keluarga mengkonfirmasi ke Angkasa Pura, nama Ahmad Munasir Raffi Pratama tidak ada dalam manifest penerbangan.
Sejak saat itu, Bapak Raffi tidak pernah mengirimkan pesan lagi dan Universitas Islam Indonesia beserta
Keluarga telah berupaya untuk mengontak melalui beragam kanal daring, termasuk email, dan diupayakan semua kanal tersebut, namun belum satu pun sampai hari ini yang direspons oleh Bapak Raffi.
Ketika itu melalui pelacakan digital, diketahui posisi terakhir Ahmad Rafi berada di Istanbul, Turkiye.
Bahkan keluarga dan universitas sempat mengira Ahmad Rafi menjadi salah satu korban dari gempa bumi di Turki.
Namun, Kedutaan Besar Republik Indonesia di Ankara, Turkiye memastikan Ahmad Rafi tidak menjadi korban dalam gempa bumi dahsyat yang terjadi di Turkiye.
Pasalnya, Ahmad Rafi masih berada di Oslo pada 12 Februari 2023, sementara gempa di Turkiye terjadi pada 6 Februari 2023.
UII dan keluarga berharap Raffi segera menghubungi untuk mengabarkan lokasi dan kejadiannya.
UII juga akan berkoordinasi dengan Kemlu.

Jika diperlukan pendampingan dan penjemputan.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.